Oke, baik pemirsa, kita masuk ke informasi yang pertama.
Bupati Kutai Kartanegara Rita Widyasari diduga membeli 40 buah tas mewah.
Untuk menyamarkan uang hasil korupsi senilai 436 miliar rupiah.
Wow, jangankan memiliki ya, melihatnya aja kita belum pernah ya uang sebanyak itu.
Dan nama-nama tasnya juga ini ya agak sedikit tricky.
Gimana coba untuk memilikinya?
Tas mewah tersebut diduga seluruhnya merupakan produk dari desainer dunia kenamaan.
Di antaranya adalah Etienne Aigner, Louis Vuitton, hingga Hermes.
Saat ini seluruh tas mewah tersebut sudah disita oleh KPK.
Baca namanya udah susah dah. Apalagi belinya nih lebih susah lagi kayaknya.
Gak kepikiran, beli super KW aja.
Diam-diam, Bupati Nonaktif Kutai Kartanegara Rita Widyasari berbelanja puluhan tas mewah dengan harga sangat mahal.
Rita diduga membeli tas mewah ini.
Untuk menyamarkan uang gratifikasi senilai 436 miliar rupiah.
Tas-tas ini disita KPK dalam penggeledahan yang dilakukan di sejumlah lokasi.
Yaitu di rumah pribadi Rita, 3 rumah anggota DPRD Kutai Kartanegara, dan 1 rumah teman Rita di Kabupaten Tenggarong.
Selain tas, KPK juga menyita barang mewah lain seperti mobil, apartemen, perhiasan, juga uang dolar setara ratusan juta rupiah.
Rita bersama dengan Komisaris PT Media Bangun Bersama Khairudin.
Diduga telah menerima komisi atas proyek perizinan serta pengadaan barang dan jasa.
Yang menggunakan anggaran pendapatan belanja daerah Kabupaten Kutai Kartanegara.
Tersangka RIW dan KHR diduga telah membelanjakan penerimaan hasil gratifikasi berupa kendaraan yang diatasnamakan orang lain.
Tanah, uang tunai maupun dalam ini.
Jadi salah satunya penyamaran.
Itu dilakukan dengan pengatasnamaan orang lain.
Seluruh tas Rita Widyasari memang memiliki harga yang fantastis.
Contohnya adalah harga tas bermerek Army ini.
Produk fashion mewah asal Prancis ini dijual mulai dari kisaran 21 juta rupiah hingga 1 miliar rupiah per buah.
Sementara tas merek Louis Vuitton, walaupun memiliki harga yang lebih murah dibanding Arme, tetap merupakan produk tas premium.
tas ini dibanderol mulai dari lima juta hingga enam juta
Hingga 60 juta rupiah per buahnya.